Varian baru virus corona kembali ditemukan di Indonesia. Varian yang diberi kode B1525 ini.
Terdeteksi menginfeksi salah seorang pekerja migran Indonesia yang bekerja di Malaysia.
Dan kembali ke Indonesia melalui Kota Batam. Juru bicara vaksinasi COVID-19 Siti Nadia.
Tarmizi mengatakan, mutasi dari sebuah virus merupakan hal yang lumrah agar virus bisa
Bertahan hidup. Mutasi-mutasi tersebut menciptakan berbagai varian baru, salah satunya B.1.525 ini. Nah, kalau
Kita berbicara mengenai B1525, dari 58 itu yang pulang bersamaan ya. Nah, dan tentunya dari 58 itu.
Kita lakukan pemeriksaan PCR. Dari 58 itu ada 13 yang positif. Nah, dari 13 yang positif ini hanya ada
Satu kasus yang kita temukan, dia.
Ada varian B.1.525-nya. Meski dikategorikan sebagai concern of interest atau virus yang sedang
Diperhatikan oleh Badan Kesehatan Dunia, varian B.1.525 ini belum menunjukkan tingkat keparahan.
Dan pengaruh pada efikasi vaksin. Epidemiolog dari Griffith University Diki Budiman juga.
Mengatakan penemuan varian baru ini bisa menjadi alasan kuat pemerintah untuk memperketat mobilisasi.
Masyarakat, terutama bagi pendatang atau orang-orang yang melakukan perjalanan.
Testing dan tracing harus diperkuat di pintu masuk wilayah Indonesia. Pintu masuk negara perketat.
Ketika ada PCR positif, kalau untuk pintu masuk negara lebih baik disampling kalau misalnya terbatas.
mahal ya biayanya di atas sepuluh jutaan di menu tetaplah sia kan memiliki prestasi service arab
Biayanya memang relatif mahal ya, biayanya di atas 10 jutaan.
Bisa saja ada regulasi yang mengurangi beban pemerintah dengan misalnya apa jadi berbagi dengan si.
Karena dia juga datang kan pasti ada keperluan nih misalnya. Nah, ini bisa saja.
Karena ini untuk keamanan publik ya, keamanan publik. Apalagi kita nggak tahu varian di dunia ini saat ini mana saja.
Keberadaan virus B1525 ini menjadi varian terbaru virus corona yang tercatat masuk ke Indonesia.
Sebelumnya, salah satu varian virus corona dengan kode B117 dari Inggris juga telah masuk ke Indonesia.
Hingga kini, sedikitnya 10 kasus virus corona B.1.1.7 telah dilaporkan. Tim Liputan CNN Indonesia.